Memasuki hari kelima tahap pemulihan, kondisi kesehatan bocah penderita obesitas ekstrim Arya Permana secara umum masih baik.
Arya masih menjalani sejumlah pemeriksaan termasuk pemeriksaan jantung dan radiologi.
Hingga Jumat pagi, berat tubuh Arya masih tetap bertahan di angka 186,4 kg.
Tim dokter Rumah Sakit Hasan Sadikin memastikan bila hasil pemeriksaan Arya menunjukkan pemulihan yang signifikan.
Arya dapat segera pulang dan menjalani tahap pemulihan lanjutan di rumah.
Kini Arya masih terus menjalani tahapan penurunan berat badan dengan menjalani terapi berjalan kaki.
Ia juga diberi nutrisi berupa makanan rendah kandungan karbohidrat serta kaya serat antara 200 hingga 2.500 kalori.
Arya dalam keadaan tenang, tidak ada keluhan, tidak ada demam atau keluhan yang lain.
Arya mau makan sesuai dengan porsinya.
Saat ini tidak ada perubahan yang signifikan.
Sudah ada beberapa hasil laboratorium yang sudah keluar, tapi kami sedang menyimpulkan hasilnya.